Calon Presiden Prabowo Subianto mengajak pendukungnya mempercayai Mahkamah Konstitusi yang akan memeriksa permohonan sengketa hasil pemilihan presiden.
Dalam video yang disebarkan tim Media Center BPN, Prabowo meminta pendukungnya mempercayai 9 hakim MK dan menerima apa pun keputusan pemeriksaan hasil sengketa Pilpres.
Prabowo juga meminta pendukungnya tidak mendatangi MK selama proses persidangan berlangsung.
Saudara-saudara sekalian, kami memutuskan untuk menyerahkan melalui jalur hukum dan jalur konstitusi.
Karena itu, saya dan Saudara Sandiaga Uno memohon pendukung-pendukung kami tidak perlu untuk berbondong-bondong hadir di lingkungan MK pada hari-hari yang mendatang.
Saya mohon saudara percaya kepada kami.
Kami akan berbuat yang terbaik untuk bangsa dan negara.
Kami selalu memikirkan yang terbaik untuk kepentingan rakyat.
Saudara-saudara sekalian, saya mohon.
Sami'na wa atho'na, percayalah kepada pimpinan.
Dan untuk itu, sungguh-sungguh kalau saudara merasa mendukung Prabowo Subianto dan Sandiaga Uno,
Tidak perlu hadir di sekitar Mahkamah Konstitusi.